Presiden akan memberi insentif 3 juta rupiah kepada korban pemutusan hubungan kerja di tengah penyebaran virus corona.
Dengan syarat karyawan yang bersangkutan terdaftar sebagai peserta BP Jamsostek.
Dikutip dari cnnindonesia.com, bantuan untuk korban PHK akan diberikan selama 3 bulan.
Maka korban PHK akan menerima insentif Rp1 juta per bulan.
Selain itu, pemerintah juga akan memberi pelatihan kepada korban PHK.
Pemberian insentif ini menggunakan skema pembiayaan dari BP Jamsostek.
Dan pemerintah juga menganggarkan biaya pelatihan 2 juta rupiah per orang selama 3 bulan.